Satu lagi apa? Gue udah lupa nih, saking senangnya mau menang.
Ya. Nggak bisa dibuktikan. Nggak bisa dibuktikan apa pun. Dan suara pun.
Dia nggak bisa, oh itu Sirekap. Ya, Sirekap udah Pak. Jadi ada tiga item permohonannya.
Bansos hari ini dipatahkan. Sirekap itu bawa ahli segala macam, padahal cuma satu jawabannya.
Karena Sirekap nggak dipakai untuk menghitung suara, yang dipakai adalah manual dan berjenjang.
Maka Sirekap sudah out, nggak ada gunanya lagi, kalah lagi tuh. Terus kemudian PJ Gubernur.
Sudah dibuktikan, nggak ada masalah. Jadi tiga item itu sudah gugur semuanya. Mengenai suara.
Dia nggak bisa buktikan apa pun. Nggak bisa dibuktikan suara harus suara berapa. Malah yang
Paling menggelikan adalah 0 berapa itu? 01 hanya bawa dua suara dipersoalkan melawan 9.
Bilang, udahlah kuasa hukum 01 dan 03, pulang aja, pulang aja, pepesan kosong mulu lalu omongin ya. Udah ya. Baik, terima kasih ya.